Ada dari kepala dinas. Silakan. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami
Kami sudah sampaikan bahwa anak AG ini kan awalnya dia.
Itu kan dia sebagai saksi atau orang yang bersentuhan dengan hukum. Ya, karena dalam
Undang-Undang Nomor 11 2012 tentang sistem peradilan pidana anak itu kan jelas. Sehingga AG.
Dari anak yang bersentuhan dengan hukum, statusnya naik menjadi anak yang berkonflik dengan hukum.
Atau disebut dengan pelaku, itu adalah sesuatu yang menurut kami sudah benar dan tepat.